Rencana pemasangan stiker khusus taksi online ternyata membuat pengemudi tambah khawatir.
Pasalnya aturan yang mengacu pada peraturan menteri itu dikhawatirkan.
Justru memperuncing konflik antara taksi konvensional dengan angkutan kota.
Hari masih pagi ketika Ira menerima order dari penumpang.
Ia pun menyiapkan mobil operasionalnya agar tidak ada yang kurang ketika penumpang datang.
Inilah penghidupan Ira, menjadi pengemudi taksi berbasis aplikasi online.
Ketika ada isu akan ada penempelan stiker bagi taksi online, nah.
Kalau tanggapan Mbak Ira bagaimana? Terutama dalam sisi safety-nya atau keamanan bagi driver dan penumpang.
Kalau saya pribadi, saya sih nganggapnya itu bahkan bakalan ini ya.
Karena kan lihat aja kejadian kasus-kasusnya.
Nggak pakai pasang stiker aja ada yang kena.
Meski masih leluasa beroperasi, perempuan 32 tahun itu mengaku was-was.
Ia khawatir aturan stiker ini bisa memperuncing konflik antara taksi online dan konvensional.
Gesekan sering terjadi di Surabaya meski tidak sekeras di Malang atau kota-kota lainnya.
Pengemudi taksi online lainnya juga khawatir seperti Ira.
Sementara ini pernah terjadi belum ada stiker aja kita didobrak-dobrak pintunya.
Kalau menjemput penumpang di stasiun, di mal-mal.
Bukan hanya sopir, penumpang pun was-was.
Para pengguna jasa ini takut penolakan terhadap taksi online memicu kekerasan kepada penumpang.
Apalagi ada peristiwa mobil pribadi yang dirusak karena dituding armada taksi online.
Mungkin untuk PR-nya lebih ke gimana sih caranya biar taksi-taksi konvensional ini bisa menerima dengan adanya perusahaan online ini gitu.
Ada sih, pasti ada rasa khawatir.
Soalnya kan kelihatan banget jadinya itu tuh taksi online gitu.
Terus kalau misalnya kayak lewat-lewat pangkalan gitu kan, yang ditakutin sih itunya sih biasanya.
Peraturan menteri ini disertai sanksi bagi pengemudi taksi online yang melanggar aturan.
Aturan itu antara lain tarif sesuai batas yang ditentukan pemerintah, wajib ujikir sampai pembatasan jumlah penumpang.
Aturan itu membuat taksi online tak jauh berbeda dengan taksi konvensional, baik dari sisi operasional maupun tarif.